Kita ke informasi lain, dengan kemajuan teknologi, sensasi menerbangkan pesawat tanpa awak atau drone dapat dirasakan oleh masyarakat luas.
Tidak hanya untuk pengambilan gambar dari udara saja, kini drone juga dapat berkompetisi di lintasan balap.
Dalam rangka Bulan Dirgantara Nasional, Pasukan Drone Bogor Indonesia dan TNI AU Lanud Atang Sendjaja.
Menggelar drone race competition dan aerial drone di Pangkalan Udara Atang Senjaya, Bogor.
Dalam kompetisi yang dibagi menjadi dua kategori ini, diikuti oleh 32 klub yang akan bertanding. Menuju ke Danlanud Cup, harapannya kita nanti event tahunan bisa kita laksanakan sehingga komunitas drone ini sendiri mengetahui aturan-aturan apa saja yang harus dipenuhi oleh rekan-rekan ini.
Kompetisi ini diikuti berbagai macam komunitas drone Indonesia dan usia peserta.
Tak hanya orang dewasa, anak-anak juga ada yang mengikuti lomba.
Ezra salah satunya, bocah berusia
11 tahun ini sudah 6 bulan menggeluti kompetisi balap drone dan menjadi juara satu World Cup Drone di Bali.
Saat ini, inovasi teknologi sudah mulai bertransisi ke hobi.
Namun untuk menggeluti hobi drone ini perlu merogoh kocek yang cukup dalam.